Kecelakaan bus Transjakarta beruntun terjadi sepekan terakhir.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta mencatat terjadi 275 kecelakaan tahun ini.
Penyebabnya beragam, mulai dari kendala teknis, kondisi cuaca, kesalahan pengemudi,
Dan DPRD DKI Jakarta telah meminta PT Transjakarta melakukan pembenahan.
Kita membahasnya sore ini sudah bergabung narasumber secara virtual.
Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta, Pak Syafrin Liputo.
Pak Syafrin, selamat sore.
Selamat sore Mbak Putri, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih sudah bergabung dan juga ada peneliti Institut Studi Transportasi Deddy Herlambang.
Terima kasih sudah bergabung.
Kami juga mengundang pihak Transjakarta, tetapi belum dapat bergabung hari ini.
Saya ke Pak Syafrin terlebih dulu.
Pak Syafrin, jadi apa hasil pemantauan atau diskusi mungkin pengawasan tadi Pak Wagub mengatakan.
Saat ini sudah dilakukan bekerjasama dengan KNKT berkaitan dengan kecelakaan yang semakin sering terjadi?
Ya, baik. Jadi saat ini rekan-rekan dari KNKT terus melakukan investigasi atau audit keselamatan terhadap armada Transjakarta.
Dan kita harapkan dalam waktu 2 minggu ke depan kita sudah mendapatkan laporan hasil secara keseluruhan.
Secara komprehensif mereka tentu akan melihat dari empat aspek.
Sebagaimana yang sudah disampaikan bahwa pertama terkait dengan aspek kondisi jalan dan rute Transjakarta.
Seperti apa. Ini tentu kita akan menerima masukannya.
Yang kedua terkait dengan kondisi pengemudi.
Dan juga kondisi cara mereka berkendara pada saat berada di dalam bus.
Ini juga termasuk yang nantinya akan diaudit oleh rekan-rekan dari KNKT.
Kemudian kondisi armada, bagaimana perawatannya, pemeliharaannya oleh operator bus.
Yang terakhir terkait dengan pembenahan sistem manajemen keselamatan.
Kita ketahui bahwa untuk sistem manajemen keselamatan.
Ini sudah diatur dalam Undang-Undang 22.
Dan ini menjadi kewajiban dari seluruh operator untuk melaksanakannya.
Dan oleh sebab itu tentu kita menunggu rekomendasi KNKT untuk memperbaiki dari sisi empat aspek tadi.
Dan bukan tidak mungkin juga mereka akan masuk ke dalam rekomendasi manajemen operator.
Yang ideal untuk proses bisnis di layanan Transjakarta.
Demikian Mbak Putri.
Pak Syafrin, Dishub mencatat ada 275 kecelakaan Transjakarta tahun ini.
Dari identifikasi Dishub, sebagian besar, paling besar itu porsinya akibatnya karena apa, Pak?
Memang ada beberapa yang dari identifikasi itu karena ada human error.
Tentu kita ketahui bersama bahwa seluruh armada Transjakarta saat ini.
Pelaksanaan maintenance itu dilaksanakan.
Di bawah kendali APM.
Agen tunggal pemegang merek yang kita pahami mereka memiliki SOP yang sangat ketat.
Dari sisi pemeliharaan dan perawatan armada.
Dan tentu begitu ada kecelakaan, kita ketahui sebelumnya ada kecelakaan di Karawang.
Itu ternyata yang pramudinya itu teridentifikasi sebelumnya mengidap epilepsi.
Sehingga bisa saja pada saat kejadian kecelakaan itu faktor pengemudi menjadi kunci.
Demikian pula dengan dua kejadian.
Kemarin ada di Cililitan, di PGC tepatnya.
Itu juga jika kita melihat itu lebih kepada faktor pengemudi.
Demikian juga halnya yang di Jalan Sudirman.
Tentu berdasarkan identifikasi ini ada hal-hal yang juga kami lihat harus segera dilakukan.
Pembenahan ke dalam.
Bagaimana kita bisa terus melakukan peningkatan keterampilan dan pengetahuan kepada para pramudi kita ini.
Sehingga mereka selalu.
On fire pada saat berada di balik kemudi bus tadi.
Demikian Mbak Putri.
Pak Deddy, bagaimana menurut Anda?
Dari beberapa kecelakaan mungkin juga sudah diteliti, Anda melihatnya kelalaian di sebelah mana?
Kalau saya lihat memang kebanyakan larinya analisanya kepada human factor ya.
Kemudian.
Banyak menyalahkan kepada pengemudinya.
Sebenarnya masalahnya tidak sesederhana itu.
Jadi harus kita kaji atau kita investigasi itu secara menyeluruh.
Jadi tidak hanya manajemen keselamatannya saja.
Tapi juga manajemen secara umum.
Kalau semisal PT Transjakarta itu konsisten dengan peraturan Kementerian Perhubungan nomor.
Tahun 2015 mengenai manajemen keselamatan.
Saya pikir bisa dilihat di situ.
Bahwa faktor yang menyebabkan itu memang kebanyakan human error ya.
Masalah manusianya atau pramudinya atau drivernya.
Atau sopirnya lah yang paling mudah.
Mungkin sopir-sopirnya itu bagaimana.
Apakah mereka sehat?
Atau mungkin betul dalam kondisi fit.
Itu yang sangat jarang untuk diinvestigasi.
Kebanyakan yang diinvestigasi yang dilihat adalah hal-hal yang sifat tangible.
Hal-hal yang bisa diukur, bisa dilihat.
Seperti tadi misalnya masalah kelaikan atau kelayakan sarana busnya itu bagaimana.
Kalau saya lihat sarana bisnya itu adalah masih berumur di bawah 5 tahun semua.
Itu baru-baru semua bisnya.
Ada juga yang kemarin kecelakaan.
Saya lupa tepatnya di mana.
Itu salah satu bus itu masih berusia sekitar 7 bulan.
Itu kan bisnya bis baru semua.
Jadi saya anggap masalah sarana itu bisa baru-baru semua.
Jadi kenapa harus diaudit, harus diinvestigasi?
Silakan saja diaudit ya.
Itu yang merupakan wewenang dari manajemen ataupun manajemen mengundang KNKT.
Tapi yang terpenting adalah yang tidak.
Terlihat ini yang saya katakan intangible yang tidak.
Ini harusnya yang diinvestigasi.
Apakah itu betul pengemudi itu bekerja sesuai dengan aturan PM tersebut?
Yang 4 jam harus berhenti atau istirahat.
Atau 4 jam mereka terus boleh mengemudi.
Memang dalam aturannya memang maksimal 8 jam sehari.
Tapi dalam PM tersebut, dalam manajemen keselamatan maksimal 4 jam harus berhenti istirahat.
Saya juga tidak yakin apakah.
Pengawasan di Transjakarta apakah bisa melihat pramudi itu bisa normal bekerja maksimal 4 jam.
Atau mungkin lebih atau lebih sedikit atau mungkin maksimal.
Itu yang kita masih belum lihat laporannya.
Pak Syafrin, sudahkah ada pemantauan berkaitan dengan kondisi fisik dan psikis pengemudi ini?
Sisi pengaturan waktu kerja pengemudi, sebenarnya rekan-rekan di Transjakarta pada saat menyusun rencana operasi.
Ini setelah menyesuaikan dengan ketentuan yang ada.
Tadi disebutkan bahwa Undang-Undang 22 2009 menyebutkan bahwa untuk waktu kerja pengemudi maksimal 8 jam termasuk di dalamnya istirahat 1 jam.
Itu dalam pengaturan pola operasi di titik awal ataupun titik akhir keberangkatan.
Biasanya itu ada jeda waktu untuk.
Budi itu melakukan relaksasi.
Yang menjadi pertanyaan barangkali waktu relaksasi ini seharusnya mereka digunakan secara optimal.
Sehingga ini yang tentu juga menjadi salah satu upaya kita bersama untuk menghindari kejenuhan pengemudi untuk rentang waktu bekerja selama mereka diatur dalam lajur ataupun dalam pelayanan.
Tentu kami berharap bahwa ke depan dari manajemen Transjakarta juga akan mengoptimalkan pemanfaatan teknologi.
Untuk pengawasan pramudi selama mereka berada di balik kemudi.
Misalnya apa, Pak?
Itu juga menjadi salah satu faktor.
Begitu ada misalnya termonitor salah satu pramudinya itu misalnya teridentifikasi mengalami kelelahan.
Bisa saja dari sisi roomnya bisa memberikan teguran.
Sehingga ini menjadi shock terapi bagi pramudi untuk kemudian kembali fokus dalam memberikan pelayanan.
Demikian, Mbak Putri.
Pak Syafrin, tapi yang juga menjadi pertanyaan sebenarnya begini.
Kalau misalnya memang satu kejadian kecelakaan dua, tiga kali itu mestinya kan sudah ada proses perbaikan yang terjadi.
Tapi toh sampai kemudian datanya sampai 275 kecelakaan.
Jadi apakah rekomendasi itu ada dan mungkin tidak dijalankan?
Atau rekomendasi sedang digodok atau tidak ada?
Atau bagaimana sebenarnya Pak Safrin bisa sampai ratusan kecelakaan terjadi?
Artinya kan perbaikan tidak ada.
Pemanfaatan teknologi.
Itu di era digitalisasi saat ini.
Kami juga sudah mendorong rekan-rekan Transjakarta untuk mengoptimalkan pemanfaatan teknologi ini.
Tentu ini dalam proses.
Bahkan rencana di tahun 2021 ini akan ada revitalisasi dari aspek pemanfaatan teknologi untuk fleet management di Transjakarta yang kita harapkan.
Dengan adanya perubahan yang semula misalnya kontrolnya secara manual.
Begitu injek teknologi masuk di dalam sistem.
Ini menjadi mudah dan keseluruhannya menjadi.
Itu dari sisi operasional bus.
Demikian pula halnya kita harapkan pada saat penerapan di masing-masing operator bus.
Maka sistem manajemen keselamatan ini diterapkan secara utuh.
Sehingga keseluruhan proses.
Mulai dari penyiapan bus sampai dengan bus tersebut siap operasi termasuk di dalamnya pramudi.
Ini bisa teridentifikasi dengan mudah di command centernya Transjakarta.
Pak Deddy, kalau misalnya menurut Anda membenahinya perlu dari mana sekarang?
Karena sudah ratusan kecelakaan nih sepertinya.
Ini dalam data saja kita.
Maaf ya, saya sendiri juga masih bingung.
Dari Transjakarta sendiri mengatakan data dari Januari sampai dengan Oktober 2020.
Itu Transjakarta datanya 502.
Kemudian dari Dishub.
Catatan saya pun 40 hari terakhir itu 8.
Terjadi dengan terakhir ketika melanggar pejalan kaki.
Yang menabrak pejalan kaki.
Itu hari Senin.
itu pun delapan
8, dalam hitungan saya.
Makanya kita perlu kesepakatan juga.
Ini data yang kita pakai itu yang benar yang mana.
Entah dari pemerintah, Kadishub.
Atau yang dari Transjakarta sebagai operator.
Ini pun kita juga harus ada kesepakatan.
Jangan sampai kami publik juga masyarakat itu juga bingung mana yang benar.
Itu yang pertama.
Lalu yang kedua.
Mengenai masalah pembenahan.
Saya pikir pembenahan juga tidak bisa setengah-setengah.
Karena sudah kita lihat bahwa sudah ratusan terjadi dalam tahun ini.
Itu menandakan bahwa saya melihat ada fungsi pengawasan yang lemah dalam top management ke bottom management.
Contohnya sederhana begini.
Kemarin, bulan lalu katakanlah.
Bus ya, yang di mana tuh?
Yang di Harmoni itu ya.
Itu kan saya lihat juga.
Ternyata kalau dari laporan forensik kepolisian.
Ternyata mengalami sakit atau sakit bawaan epilepsi.
Saya pikir ini kan driver ini kan sebenarnya kan masuk difabel.
Kenapa bisa lolos, bisa masuk kepada rekrutmen pengemudi?
Mungkin kalau saya katakan bahwa rekrutmen di Transjakarta ini asal-asalan gitu loh.
Asal-asalan dalam reforma.
Kenapa bisa seorang yang sakit bawaan epilepsi katakanlah.
Itu bisa membawakan sebuah bis besar yang juga di jalan raya lagi.
Jalan raya dan bawa penumpang banyak.
Atau apalagi bisa membahayakan dirinya sendiri, bisa membahayakan penumpang, juga bisa membahayakan orang lain di sekitarnya.
Jadi dari sini kita bisa melihat bahwa.
Manajemen apa namanya di sini itu memang apa ya, memang harus dilihat, apa memang harus dikaji lagi, mendesak untuk dirubah.
Jadi tidak bisa setengah-setengah.
Ini saya juga prihatin dan juga sedih juga.
Kita juga pemerhati dan juga pemakai.
Dan juga apa namanya komunitas angkutan umum ini juga takut juga.
Ini kami kalau misalnya takut program untuk shifting kepada angkutan umum kan bisa gagal.
Ini juga tidak juga hal yang kita tidak inginkan.
Maka saya berharap di sini pemerintah, baik pemerintah daerah, pemerintah pusat juga melihat bahwa.
Harap kembali kepada kita hanya sebagai fungsi regulator atau sebagai pengawas.
Jangan sampai fungsi operator ini bus Transjakarta ini bisa menjadi regulator dan juga sekaligus juga operator.
Jadi dalam hal ini merupakan suatu saat yang tepat.
Dalam hal ini pemerintah ataupun Pemprov DKI untuk melakukan kajian, memang kalau bila perlu melakukan.
Apa namanya, pergantian pergantian direksi atau staf-staf di Transjakarta yang memang dipikir lalai.
Atau memang dipikir pengawasan memang lemah di dalam masalah keselamatan dan juga masalah pengawasan manajemen secara keseluruhan.
Pokoknya tegas aja ya sekarang ya.
Karena ini berkaitan dengan keselamatan.
Berkaitan dengan nyawa.
Berkaitan dengan nyawa.
Bisa ditawar tawar menawar.
Jadi apakah Pemprov DKI Jakarta juga akan mengawal dan betul-betul memantau ini dengan dekat sekarang, Pak Syafrin?
Karena masyarakat juga sekarang melihat seperti dibiasakan.
Jadi, oh udah biasa kok kecelakaan.
Oh, ini menabrak orang udah.
Jadi hal-hal seperti itu kan justru tidak bagus.
Tidak bagus juga ya untuk perkembangan.
Sepakat saya dengan Pak Deddy, tidak bagus untuk perkembangan penggunaan transportasi umum.
Jadi sebagaimana yang disampaikan oleh Pak Deddy tadi.
Memang salah satu upaya kami untuk melakukan pembenahan secara keseluruhan.
Itu adalah dengan mengundang ahlinya untuk melakukan investigasi secara total.
Oleh sebab itu kami mengundang rekan-rekan.
Knkt untuk masuk.
Melakukan audit secara keseluruhan terhadap seluruh bus yang dioperasionalkan oleh Transjakarta.
Termasuk di dalamnya kepada operator.
Jadi masuk juga ke dalam manajemen operasional bus itu sendiri seperti apa.
Ini kita harapkan akan dapat gambaran.
Dan kemudian memang saat ini ada sebagian bus yang masih dioperasionalkan oleh Transjakarta.
Dan sependapat dengan Pak Deddy, kami mengawal utuh, Pak.
Ini akan dilakukan spin off terhadap Transwadaya yang berada di bawah pengelolaan Transjakarta.
Itu akan ada anak usaha khusus untuk operator bus.
Sehingga prinsip Transjakarta sebagai manajemen operator bus itu pure bisa dilakukan pengawasan secara utuh.
Standar pelayanan minimum yang sudah ditetapkan oleh Pak Gubernur melalui Pergub 13 tahun 2019.
Ini revisi Pergub 33 tahun 2000.
Ini bisa diterapkan secara seutuhnya dalam pelaksanaan pemberian layanan oleh operator bus.
Karena memang di sisi lain Transjakarta benar-benar menjadi manajemen operator bus.
Pak Syafrin, Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Kami tunggu Pak, karena ini sepertinya tidak bisa ditunda-tunda lagi berkaitan dengan nyawa manusia pengguna jalan.
Baik, terima kasih banyak Pak Syafrin sudah bergabung.
Dan juga Pak Deddy Herlambang, peneliti Institut Studi Transportasi.
Terima kasih, Bapak-bapak.
Terima kasih, Mbak.